Sebuah toko onderdil mobil di Malang, Senin pagi ludes terbakar.
Selain isi toko, 3 buah mobil yang terparkir di bagian belakang juga habis dilalap api.
Sementara kebakaran yang melanda rumah kos di kawasan padat penduduk di Surabaya membuat panik warga.
5 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api di sebuah toko suku cadang mobil di wilayah Karangploso, Malang.
Karyawan bengkel dengan bantuan warga berusaha keras memadamkan api.
Sementara berbagai suku cadang, oli dan juga ban mobil segera dikeluarkan di tengah kobaran api yang semakin membesar.
Isi toko yang sebagian besar adalah ban mobil dan oli membuat api membakar dengan cepat.
Serta membuat petugas kesulitan memadamkan api.
Dibutuhkan waktu lebih dari 5 jam bagi awak PMK untuk memadamkan api dalam peristiwa ini.
Selain isi toko, tiga mobil yang terparkir di halaman belakang toko juga tidak bisa terselamatkan.
Warga sekitar menduga api disebabkan oleh konsleting listrik.
Kira-kira saya kemungkinan dari kondisi listrik.
Terus tahunya Bapak dari mana?
Saya dari istri saya.
Yang terbakar sini ban mobil sama oli sama mobil.
Mobilnya ada kurang lebih kira-kira 4 unit mobilnya.
Meskipun tidak mengakibatkan korban jiwa ataupun luka, diduga kebakaran ini menimbulkan kerugian hingga miliaran rupiah.
Kebakaran juga terjadi di sebuah rumah kos di kawasan padat penduduk di Surabaya.
Api berkobar terlihat jelas dari rekaman video amatir milik salah seorang warga di lantai 2 rumah kos yang berada di Jalan Simo Tambakan Sekolahan, Surabaya.
Beruntung kebakaran dapat segera dipadamkan hanya 15 menit setelah tiga mobil PMK datang dan sebelum api menjalar ke bagian bawah rumah kos.
Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam kebakaran ini.
Petugas PMK menduga api berasal dari konsleting listrik di salah satu kamar yang ditinggal oleh penghuninya. Abdul Malik, Triburoto Purnawanto, Malang dan Surabaya.